Ya, untuk kita terutama perempuan ya, mencari pembersih wajah yang cocok dengan kondisi kulit kadang-kadang menjadi tantangan tersendiri.
Nah, dengan berbagai varian produk kecantikan yang tak jarang dipenuhi dengan kandungan merkuri dan juga zat berbahaya, produk kecantikan Whitening hadir dengan produk yang kaya akan bahan alami.
Produk kecantikan dari PT Medicon Prima Laboratories Whitening meluncurkan terobosan baru pembersih wajahnya yang dinamakan Whitening Apricot Facial Scrub.
Sesuai dengan namanya, produk ini disebut sesuai dengan segala jenis kulit karena penggunaan bahan alami biji buah aprikot sebagai eksfolian alami.
Kalau untuk produk lainnya itu mereka menggunakan scrub yang dari bahan-bahan yang tidak alami.
Seperti plastik atau.
Tapi Whitening Apricot Facial Scrub mengandung biji aprikot sebagai scrubnya.
Jadi lebih alami dan tidak menimbulkan efek samping pada kulit.
Biji aprikot asli dan kita buat biji aprikotnya itu sehalus mungkin.
Jadi cocok juga digunakan untuk orang-orang yang kulitnya sensitif terhadap scrub.
Facial scrub Weneng berfungsi untuk membersihkan pori-pori.
Mengangkat sel kulit mati dan mencerahkan kulit kusam.
Tanpa kandungan bahan kimia.
Pemutih maupun merkuri.
Tak ayal brand Whiteneng sendiri telah mendapat sertifikasi BPOM dan terverifikasi halal oleh MUI.
Sehingga dari segi kandungan produk aman untuk digunakan dan teruji tidak memiliki efek samping.
Jadi justru whitening ini bekerjanya kebalikan gitu.
Kalau mungkin ya, mungkin produk perawatan kulit, yang pengelupasan kulit dan lain sebagainya.
Pada saat kita pakai itu langsung kelihatan gitu.
Tapi kan jelek dulu mukanya gitu kan, kayak misalnya kering dulu.
Terus pengelupasan gitu, karena itu sangat sangat sangat nggak boleh di depan kamera tuh kayak gitu kan.
Nggak pede gitu kan.
Terus, nah tapi kalau whitening ini cara kerjanya adalah kita pakai normal dan simple sekali.
Sehari dua kali, pada saat bangun tidur pakai, sebelum makeup 10 menit pakai makeup, pulang tidur.
Pulang syuting, bersihin makeup, bersihin kulit wajah, pakai whitening tidur gitu.
Jadi memang ini adalah produk yang sangat praktis.
Terus udah gitu juga tidak membutuhkan cost yang begitu mahal gitu.
Sebelumnya Whiteneng juga telah memiliki produk perawatan wajah, yaitu Skin Whitening Cream.
Kedua produk tersebut dapat digunakan bersamaan sehari-hari.
Namun pemakaian facial scrub dianjurkan selama 2 kali seminggu.
Agar tidak membuang sel kulit baik untuk peremajaan kulit wajah. Mutia Wiro Sastro, Hadiah.